Kontroversi selanjutnya, Ketua MUI bidang pengkajian dan penelitian mengaku pernah melakukan penelitian.
Dan mengurus segala hal yang terkait dengan rumah tangga.
Sebenarnya kalau dikatakan pengaruh dari presiden kepada ketua-ketua partai itu masih.
Gercep ngedatengin pemain-pemain lokal terutama ya.
Ya, Mas Joshua, kalau kita lihat kemarin ya reaksi pasar modal yang cukup positif terhadap hasil quick count.
Tapi lama-lama mungkin dengan teknologi ya.
Dan bentuk atapnya juga atap yang menandakan kalau kita ingat misalnya apa bangunan bandara dari periode yang sama itu kan pakai atap joglo.
ada yang dia kayak semacam kayak rocky padi lagi tuh kenal kenal segala macem banget
Nah, ini yang biasanya digunakan ya kita untuk mengajukan kredit gitu.
Jadi memang ini ya, memang wilayah ini sangat rentan atau gampang dimasuki oleh orang asing ya?
Lagi bau aja gitu ya. Tapi di game tadi.
Di mana di level teratas yaitu level 10, ini robot catur ini memiliki kemampuan setara dengan pecatur yang memiliki elo rating di atas 2000.
Jadi kami melihat bahwa aturan-aturan terminal tipe A harus bisa akap dan sebagainya ini juga sudah harus dilakukan pembenahan.
Perharinya rata-rata habis berapa, Pak, lukisan?
Ya jumlahnya kisarannya 9, 10, 9 gitu ya.
Yuda pun sebenarnya punya kesempatan gitu.
Terima kasih banyak Mas Ahmad Naufalul Uman yang merupakan psikolog sosial sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Kontendernya terkuat siapa untuk.
Karena kan di musim sebelumnya kan dia belum dapat menit bermain yang banyak nih.
Selain jalan raya dan permukiman, banjir juga kembali menggenangi Stasiun Tawang yang berada di kawasan Kota Lama.
Tapi lu nyaman gak kalau main sama dia? Kayaknya cocok ya main sama dia ya?
Tapi karena adanya kealpaan daripada si penggunanya, jadi nasabahnya.
Ya, akibat kericuhan ini sedikitnya 127 orang dilaporkan tewas, termasuk dua anggota kepolisian.
Jadi punya energi yang beda lagi.
Tapi gue nyautin sedikit tentang Vincent sama Fauji tadi yang ngomongin Raja Wali ya.
Kota Solo, salah satu surga kuliner di Jawa Tengah.
Jadi masing-masing kan dalam istilah Tionghoa ada yang dibilangnya He Sui.
Mengatakan pemerintah harus memberikan pemahaman yang jelas.
Tapi yang jelas beberapa tim gue udah pernah lihat pemain asingnya dan.
Main dia emang lu ya lu.
Iya, itu gue masih di US sih.
Jadi idealnya seperti apa harusnya kebijakan road bike, non road bike ini menurut Anda?
Ya. Dan karena itu ketika membanding dalam keadaan yang tidak balance.
Angka tersebut tumbuh 4,6% dari tahun 2020 sebesar 8,60 juta metrik ton.
Desa Jogoroto, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Jadi sempat ada gangguan pada aplikasi dan sinkronisasi data.
Kalau nggak salah mereka juga lolos ke perdelapan final.
Di sini pengunjung dapat menikmati pemandangan alam kebun teh hingga telaga yang berlatarkan bukit-bukit hijau dengan semilir angin sejuk.
Tahun 2015 kurang lebih ada 99% implementasi yang dilakukan oleh sekolah di SD dan SMP.
Dan dia juga bisa memunculkan bakat-bakat, maksudnya potensi-potensi.
Tapi ya lawan Jordania sih gue lebih melihat keputusan bijak ya.
Ya walaupun komunikasi banyak, tapi kan belum tentu akan ada keputusan seperti itu.
Dan mungkin pengen coba-coba hobi ya cobain aja.
Pihak keluarga sendiri masih belum bisa memberikan keterangan.
Nah, upaya upaya seperti ini yang bagi saya yang mengganggu proses penegakan hukum intinya.
Bisa diatasi oleh MPRS pada waktu itu.
Terus SD, SMP temenan bareng.
Tapi apakah begitu juga data yang dilihat atau dibidik oleh Indonesia Indikator, Mbak Tika, sentimennya seperti apa?
Kekurangan bed-bed di rumah sakit, kemudian mereka tidak akhirnya harus mengalami gejala yang lebih berat.
Sebenarnya saya coba, biasanya saya pulang hampir tiap tahun.
Nah, primer ini juga ada dua, ada yang postmenopause dan ada yang karena aging atau lansia usia.
Karena ketidakteraturan memori yang mengakibatkan kurang fokus, terdistraksi maupun bias ilusi.
Ketua-ketua partainya teman-teman kita juga.
Cuma dia harus tahu kapan harusnya attack.
Gimana dia bisa meng-carry permainan PJ.
Tapi lu selama ini udah ngikutin basket ya kurang lebih 3 tahun lah. Lu IBL gitu ngikutin?
Sama masakan yang ala Sunda di sini.
Menurut lo, kalau dari Big Four sih sebenarnya kita udah bisa baca.
Termasuk juga fashion item untuk mendukung sesi pemotretan.
Caranya tinggal kita panggil nomor antrean lalu antarkan.
Hengki Lakai nomor 12. Bukan.
Jajanan ini dikenal sebagai nasi ulam Miss Jaya.
Dan Duta Pancasila Purna Paskibraka Indonesia atau DPPI.
Untuk pemilu tahun ini begitu ya,
Gak dapet menit Fernandonya. Ya.
Semoga aja ya bisa cepat adaptasi gitu.
Dalam komunikasi kita di dalam WhatsApp group itu juga cukup dan dinamik ya, Bu, ya.
Jadi dengan risiko ya.
Sebelumnya kami coba menghubungi Kemenhub, kemudian DJKA dan juga PT KAI, namun belum ada respon hingga saat ini.
Aneka ragam kuliner kita kali ini adalah
Kita masuk dalam 15 besar, tidak sampai 10 besar sih.
Sore hari ini. Selamat sore. Sore.
Jadi kita tidak berpatokan pada apabila anak kita dapat pendidikan.
Yang cukup solid dan bisa bisa jadi faktor X buat Australia sih.
Jadi ya is emas lah untuk PJ mempertahankan seorang Jaquari gitu.
Soal ini Pak yang lagi rame soal ekspor pasir laut ini Pak.
Ada unsur Oh, ada unsur pencak silat.
Jika mereka ingin lolos ke babak playoff gitu.
Itu apa, Thomas, yang sebetulnya menjadi keluhan?
Tidak diartikan sebagai pandemi telah usai.
Freddy Cahya, Andi Kamaryanto, Jakarta.
Masih jauh dari harapan atau sudah memenuhi harapan dari pemerintah?
Lah niku ceritane pripun kok bakpia teng mriki benten?
Kita tidak boleh ego satu sama lain ya.
Tapi akhirnya saya karena kurang puas juga, saya studi ilmu politik juga.
Jadinya gak ada yang cukup menonjol.
Dengan friendship memang kita dapat banyak opportunities ya.
Sebab dalam pengalaman sejarah ya.
Manajemen sebab perlu menjadi prioritas agar banjir tidak terulang.
Pak Tony Tauladan, Direktur Prasarana Transportasi Jalan Ditjen Perhubungan Darat, Kementerian Perhubungan.
Itu dia. Nah, berarti kemungkinan besar lu Jacob.
Jadi semua harus aspek lingkungan harus diperhatikan.
Ya alhamdulillah di bulan puasa ini kalau jam sekitar jam 4.30 atau jam 5 gitu.
Culturally and language appropriate healthcare.
Seimbang kalau menurut gue karena dua-duanya memanfaatkan.
Dan itu juga ada di dalam riset yang dilakukan oleh Kompas waktu itu.
Itu tetap bayar 150 juta atau enggak tuh?
Sebagai penutup, apakah nanti kita akan menyaksikan Fauzi di Instagram Brandon Jawato lagi?
Dan ya, pastinya kami mendapat manfaat dari itu.
Pak Dewa, dulu pada waktu Pak Harto.

Mbak, ini sedikit nih tips terhadap para pasangan muda yang ingin memiliki anak.
Karena nasi belum datang kalau pagi.
Mohon maaf, itu sudah masuk kategori di Undang-Undang ITE-nya atau tidak.
Nah, sekarang ini baru dua kebaya yang sudah ditetapkan sebagai kebaya nasional.
Itu penggunanya itu penurunan 50%.
Mulai dari corak warna, baik di luar gedung hingga ke bagian dalam.
Dan menurutku cocok ya Lobu dan Salamena masuk ke BPJ.
Yang kita nggak pernah lihat di
Terpaksa dievakuasi ke RSUD Kota Tangerang.
Kemudian posisi lokasi, tentunya itu akan sangat berpengaruh.
Bisa bawa energi lebih ke tim ini.
Squad yang dimiliki oleh Dewa United Surabaya.
Untuk menjaga kebersamaan sekaligus melahirkan gotong royong dalam setiap kegiatan.
Saatnya lah bahwa Pak Jokowi menunjukkan kepada rakyat bahwa.
Itu it happens to all team lah.
Cuma pas udah mulai masuk ke
Sementara ada perkara Pak Firly di kepolisian.
Dan mereka sempat tampil juga di Asian Games dan menjadi peraih medali perunggu.
Prabowo juga mendorong penjaminan kualitas hidup kepada para pejabat.
Lalu dia pindah mencari rajungannya.
Permainannya sudah mulai sedikit berbeda dengan.
Untungnya di second half gue lihat memang ada perubahan sedikit dari anak-anak Prawira Bandung yang seperti agak lepas ya.
Pada pertemuan tanggal 8 itu Bapak yang menjadi tuan rumah ibaratnya.
Ada Montenegro, ada Serbia gitu ya.
It's a good start buat Pelita Jaya.
Nggak salah ada tiga pemain asing sama beberapa pemain kayak Chanatip Jakrawan, pemain Thailand.
Kalau menikmati makanan itu jadi lupa kan, Pak, ya?
Untuk menambal minimal untuk musim kedua.
Tahu lah ya apa yang mereka kurang harusnya ya.
Akan lebih sustain bagi tim-tim yang.
Yang berbeda adalah bahwa berapa besaran dari orang tua harus membayar.
Elaya sama si siapa?
Lu dapat berapa tuh harga? 3,5. Gila. 3,5.
FOMO, borong habis di awal, tanpa rencana dan kurangnya diversifikasi.
Cuma gak gol gol lah istilahnya kayak gitu.
Seakan ingin merayakan kebebasan, euforia orang untuk berkerumunan pun muncul.
Punya hustle in the game yang cukup bagus membawa tim Borneo gitu di beberapa game.
Game selanjutnya yang menurut gue juga agak cukup panas nih, Bu.
Ya, Mbak Prita, terima kasih sekali. Sepertinya perbincangan ini memberikan pemahaman ya.
Di dalam proses penumpukan itulah terjadi sesak napas, kekurangan oksigen yang
Apakah dari LRT Jabodebek ini mempunyai target, Pak?
sehingga diharapkan sekalipun tadi ada hal hal yang bisa mengaruhi ke depannya
Pengen sih, soalnya kalau misalnya di Instagram gitu liatnya adiknya Safira, iya adiknya Safira gitu, nggak pernah dia nyebut nama aku. Jadi kayak apa-apa
Karena vaksinasinya juga tidak mencapai target.
Alamin itu karena saya mainnya di dunia maya.
Dinamisnya sama kayak naik roller coaster itu kerasa itu super stimulus.
Tapi ya dia ngelakuin apa yang dia harus lakuin.
Dan sebenarnya sekolah tuh diundang untuk ikut ke dalam program ini.
Daniel tuh Coach Cacing nggak pusing lah masalah siapa yang atau go to guy-nya dari pemain lokal yang harus take over menurut gua.
Contoh bagusnya sih menurut gue Bumi Borneo ya.
Kita menuju sebuah gang di Jalan Patmonegoro, Kelurahan Gajahan.
Tahun ini gitu ya. Menjawab pertanyaan Vincent tadi, 4 tim lain siapa nih di luar PJ, SM, Dewa, dan Prawira?
Yang pasti teksturnya kenyal, manis, tapi ada gurih-gurihnya dari santannya.
Gue sih nggak bahas banyak ya.
Berikut ini rangkuman yang disusun oleh Tom Steiner.
Dari pertemuan-pertemuan tersebut itu.
Kemarin dia main 5 cuma levelnya sih jauh sama Joseph ya.
Kan perjalanan panjang, kita udah bikin plannya.
Ratu Atut Khosiah, yang keluarganya kini menguasai wilayah Banten.
Misalnya lu senjatanya cuma itu, ya lu defend dong.
Tentunya ya. Jadi tiga pemain big.
Halo, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Termasuk juga dengan nanti rate dari visit dokter dan lain-lain.
Jadi mungkin mereka masih butuh interest lebih.
Lu tahun depan masih gitu-gitu aja mainnya.
Istilah generasi sandwich atau generasi roti lapis. Sebuah fenomena yang mulai muncul pada
Karena ya banyak yang disampaikan di kasus obstruction of justice ini.
Kemudian juga apakah kelas rawat inapnya plafonnya seperti apa.
Itu memang secara saintifik susah ya untuk mengatakan bahwa itu secara ilmiah ada.
Menurut pandangan saya, kita harus dengan secara realistis mengatur kualitas hidup semua.
Karena tanpa alat berat itu kita kesulitan untuk melakukan pekerjaan.
Diharapkan akan ada yang namanya partai mayoritas di parlemen.
Nah, kemudian ada lagi yang cukup bagus.
Yang menunjukkan kemenangan paslon nomor 2 Prabowo Gibran dalam Pilpres 2024.
Perjalanan mudik keluarga yang tinggal di kawasan Cibaduyut, Kabupaten Bandung ini.
Dan kalau ini terjadi, itu berarti serangan yang benar-benar dilakukan oleh negara.
Secara kapasitas gak akan sebanyak di Britama.
Ya kalau dari Satya Wacana mungkin gua si Kevin ya.
Masing masing tim, buat liga pun juga pastinya berbenah sih.
Tapi mencari siapa yang lagi terbuka aja gitu.
Dan terlihat Nuke langsung tune in juga ke tim.
Ya Allah, perih banget ini.
Melihat beberapa pemain yang udah.
Pak, Anda sempat mengatakan sebelumnya herd immunity akan tercapai, Pak, di November
Ini satu pemain big yang cukup bagus lah.
Di antaranya tidak memaksakan diri tetap berada di kerumunan jika kondisinya mulai tidak kondusif.
Makanya kita belum bisa menilai gimana gimana.
Wah, asik banget tapi ya memang pengalamannya jadi mandiri, jadi semuanya jadi serba gampang.
Itu pemerintah lumayan gencer.
Kalau Jamar sih permasalahannya menurutku hanya akurasi sih.
Bisa selalu kepake di Rans.
Kalau digabungkan itu banyak sekali sebetulnya.
Bisa banget sih. Kalau Jacob Lobu tuh gue yakin levelnya dia udah di situ.
Dan terakhir, semua juga tahu bahwa Ketua MK adalah pamannya Gibran.
Gas, tapi itu ada hitam di atas putih gak sih?
Menarik ya, kasusnya menarik banget.
It's important that this post-incident investigation continues.
Pemerintah Indonesia harus mencermati efek larangan gandum dari India karena dapat berpengaruh.
Ya harusnya punya underdog mentality lah.
Paling mentok atau paling bagus sih penampilannya Elijah Foster ya.
Para pendengar, Indonesia kaya akan laut dan karena itu kaya akan pasir laut.
Nah, salah satunya adalah mungkin dengan revitalisasi Terminal A ini.
Termasuk juga karena Anda tahu beras ini adalah beras cadangan Bulog ya.
Dan ya saya kira ini sudah mau habis Pak Jokowi jadi presiden.
Gak mesti lo kejar Jordan harga 4-5 juta. Iya.
Bisa jadi as a facilitator gitu buat pemain pemain lokal.
Itu kedua ya mungkin kurang gitu.
Nah, kalau kita tanyakan apakah robot trading itu memang benar-benar ada dan bisa digunakan adanya.
Baik yang ada di Jalan Gajah Mada maupun jembatan di areal dalam kawasan pasar.
Berjalannya program-program hilirisasi dipercaya.

Dan anak bungsunya Kaesang Pangarep yang baru 2 hari bergabung ke PSI.
Melihat fakta-fakta yang berkembang di lapangan sekarang ini.
Walaupun dia istilahnya ya pemain nggak besar banget.
Karena pada saat ini pemerintah belum siap bangun terminal yang bagus.
Kemudian yang kedua ada kebijakan kami.
Darurat itu bagaimana kita harus menyelamatkan negara.
Kayak di Thailand, kayak di India, kayak di Bangladesh gitu ya.
Istilah window dressing sendiri mengacu pada strategi dari manajer investasi.
Nggak ada tuh yang di syuting.
Jadi semua keputusan tarif itu ditetapkan oleh pemerintah, dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Dan memang ketika saya sampai di stasiun Citayam, kenyataannya ini masih banyak terjadi.
Dan penyidik berkesimpulan bahwa pemeriksaan tambahan sudah cukup.
Pokoknya yang prime quality lah begitu.
Yang mungkin musim lalu misalkan kayak Bagir lah, Bagir.
Selain memang tadi kondisi non teknis yang memang.
Citra Cicadas sebagai negara beling tak lepas dari munculnya preman-preman.
Di posisi 1, 2, 3 ya mereka punya Rio Disi.
Dan ini juga sudah diadaptasi dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Oleh UNESCO di tahun 2005. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Karena dia itu tadi kalau gue ngeliat case nya sama kayak Kesatria.
Keabsahan rekaman CCTV tetap harus dibuktikan melalui pemeriksaan ahli.
Yakni Stasiun Gambir dan Stasiun Senen.
Semuanya ready baru kita bahas ya.
Fase yang jelas berkaitan dengan partai politik.
Sekarang kita pandemi COVID-19, anggaran kita masih refocusing.
Yang meskipun kita harapkan semuanya apa ada dua wakil, tapi ternyata di BCL kali ini cukup diwakilkan oleh Pelita Jaya.
Bagaimana membuat ada pembiayaan khusus buat angkutan-angkutan di daerah.
Kita mungkin review sedikit ya pertandingan kemarin ya.
Oke. Gak mungkin gue six man gitu, gak mungkin.
Gak heran ya kalau dalam sehari ada sekitar 7 sampai 10 kg pisang ludes terjual.
Gitu. Dan secara ekspektasi pun kita tahu tiap musimnya di dua musim pertama mereka selalu bisa compete terus.
Menghubungi WHO dan Palang Merah Internasional, namun belum mendapatkan jawaban.
Lalu dibahas berkepanjangan di Mahkamah Konstitusi.
Apakah sama seperti orang di sini ataukah seperti kita sama seperti orang di Indonesia?
Maksudnya Wenas agak sedikit.
Nah, makanya di situ gue melihat di musim depan itu bakal jadi kesempatan dia untuk membuktikan dirinya.
Beberapa waktu yang lalu saya sempat mendengar bahwa ada sedikit apa ya, bukan masalah, tetapi ada gesekan sedikit terkait dengan antar umat beragama begitu.
Kalau misalnya ada James Gist, ada Antonio Hester bermainnya low post di bawah.
Acara dijadwalkan pada pukul 19.
Mereka pasti struggle sih kalau gue ngeliat.
Apa yang terjadi dengan pasangan suami istri itu, dia memanfaatkan kelemahan itu.
Tapi bisa saya sampaikan dari 1,4 triliun itu 1,3 triliun sudah dibayar.
Bumi Borneo masih bisa terus compete.
Oke melihat ada si Sterling Brown.
Paling banyak disenengin gitu.
Ya, stay tune terus di Abastalk ya.
Gue gak tau, mungkin ada adjustment dari.
Keren, keren. Harus ada ya berarti.
Kemudian menyebabkan hasil pemilu kita tidak proporsional.
Yang apa anak basket UMN gitu cewek.
Lebih banyak aksi-aksi yang.
Kalau bisa ada lokasi yang
Gue aja gue jujur nggak tahu gue SMP. Oh, itu belum.
Ya, itu sudah hal yang menurut saya sudah bisa meringankan.
Toleransi antar umat beragama di sana, apalagi Muslim di sana termasuk yang minoritas, Mbak.
Gue melihat memang ini jadi salah satu apa ya, salah satu dobrakan dari tim Prancis karena melihat.
Terus kita lihat dari celananya juga. Batuk gue.
Tapi nanti ketika terpilih menjadi presiden, dia akan mewakili Indonesia untuk ke depannya seperti ekonomi dan lain-lain seperti itu.
Setelah kita menyamakan langkah hampir mendekati ya.
Misalnya kebutuhan partai dan segala macam.
Dan yang terakhir, pasal 281 yang mengatur soal penyerangan kepada harkat dan martabat serta independensi hakim.
Eko berniat mempersiapkan hari tuanya dengan membuka warung kecil-kecilan di depan rumah.
Bukan hanya saya, tapi semua pihak menunjukkan kerjasama yang terbaik.
Ini satu faktornya adalah scarcity effect.
Itu Bapak sadari nggak sih Pak bahwa itu terjadi kemudian?
Ya, ini memang suatu, sebenarnya saya sudah bahas ini sudah cukup lama ya,
Beberapa beberapa baju emang local pride.